Tindak lanjuti persoalan sampah di Kabupaten Bandung.
Kita beralih dari Padang ke Bandung.
Provinsi yang berbeda, kota yang berbeda, masalahnya sama.
Gubernur Jawa Barat akan segera membentuk tim khusus.
Ya, sampah-sampah rumah tangga.
Ini dari rumah-rumah kita semua.
Ini di sejumlah sungai di Kabupaten Bandung.
Dinilai menjadi penyebab banjir.
Sungai yang Kamis kemarin baru dibersihkan.
Kita lihat di layar kembali menjadi lautan sampah.
Usai meninjau sejumlah titik sampah.
Seperti jembatan Cijagra.
Citepus dan Sungai Citarum.
Gubernur Jawa Barat akan membuat tim khusus.
Untuk menangani sampah-sampah ini.
Namun tim khusus ini baru akan menggelar
Rapat koordinasi hari Senin mendatang.
Sementara untuk jangka pendek.
Sampah-sampah ini diangkut menggunakan alat berat.